Aku datang ke sini mencari tunangan Sultan dan Kris Tumbal Wilayuda.
Jahanam, mau mencari mampus.
Mungkin mereka berada di bawah kaki gunung batu itu.
Pendekar 212, keluarlah. Jangan bersembunyi dalam pelukan wanita.
Pantas kau betah di dalam. Ternyata wanita itu cantik juga ya.
Kau lihat, dia marah kan? Benar, Kakang Macan Seta. Karena kenikmatannya terganggu.
Jangan sendiri saja dong. Bagi-bagi kita.
Makanya jangan buka mulut besar-besar.
Nanti masuk daun.
Sabar, Kakang Macan Seta.
Aku akan membebaskanmu. Ya. Kau tunggu saja di sini. Nanti
Yeah!
Hei, serahkan keris pusaka Tumbal Wilayuda.
anggini kau tidak apa apa
Kau sudah sembuh, Anggini?
Tekadmu untuk mengalahkan ketua iblis perkumpulan pencabut sukma.
Tapi aku tidak berhasil menaklukkan hatimu, Wiro.
Ada getaran aneh.
Bila menatap matamu, Anggini.
Lepaskan tanganku, Wiro.
Maafkan aku, Anggini.
Sekarang, apa rencanamu, Wiro?
Aku rasa Sultan belum sampai di Demak.
Aku akan menyusulnya secepatnya.
Ada sesuatu hal yang harus kusampaikan padanya.
Dan sekaligus menyerahkan keris pusaka Tumbal Wilayuda ini.
Aku harap kau pergi ke perbatasan.
Menunggu kedatangan kami berdua.
Bila ia mengajak aku bersama.
Tugas Sultan sudah saya jalankan.
Terimalah keris Tumbal Wilayuda ini.
Terima kasih, sahabat Wiro.
Jasamu tak dapat diukur.
Dengan luasnya samudera.
Dan tingginya gunung.
Tugas Sultan semakin berat dan panjang.
saya akan menanggungmu
saya akan menanggungmu
saya akan menanggungmu
saya akan menanggungmu
saya akan menanggungmu
saya akan menanggungmu
Bagaimana dengan Anjarsari?
Sultan tidak usah khawatir.
Ia baik-baik saja.
Dia sudah kuantarkan kepada kedua orang tuanya.
Terima kasih sekali lagi.
Sebelum Sultan sampai ke kota raja.
Menemui Sultan Trenggono.
Aku ada sedikit usul.
Kemukakan usulmu.
Dengan membawa bala tentara Demak ke Banten.
Berarti akan pecah lagi.
Peperangan dan pertumpahan darah.
Akan semakin bertambah, Sultan.
Ya.
Itu betul.
Apakah masih ada cara lain?
Untuk menghindarkan terjadinya pertumpahan darah.
Aku datang ke sini menemui Sultan.